Rencana revisi peraturan pemerintah yang intinya mengatur tentang pengetatan pemberian remisi terus diperjuangkan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Salah satu alasan yang mengemuka adalah remisi sebagai hak warga binaan dan sebagai upaya mengatur lapas yang kondisinya sudah overkapasitas.
Namun di sisi lain rencana revisi yang salah satu di antaranya menghapuskan syarat justice kolaborator agar bisa diberikan remisi merupakan langkah mundur.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Emerson Yunto dari Indonesia Corruption Watch.
Selamat malam, Bung Emerson. Kemudian ada Akbar Hadi Prabowo yang merupakan Kasubag Humas Ditjen Pemasyarakatan. Selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Baik, saya langsung mulai dari ingin mengetahui dari argumen pihak Kemenkumham seperti apa.
Kalau ujung ujungnya adalah soal lapas yang overkapasitas, tepatkah atau seberharga itukah menghilangkan sistem yang itu tadinya untuk meminimalisir terjadinya kasus kasus korupsi ke depannya sebagai efek jerah begitu?
Dengan kemudian mengorbankan syarat justice kolaborator ini?
Baik Mas Indra, mungkin kami coba luruskan dulu ya.
Jadi kan selama ini ada asumsi bahwa PP 99 itu tahun 2012 itu merupakan PP moratorium remisi.
Itu salah besar ya.
Itu tetap. Jadi selama ini itu terkait dengan narapidana kasus extraordinary crime, yaitu ada teroris, ada narkotika.
Itu masih tetap mendapatkan remisi.
Kalau seandainya yang bersangkutan memenuhi syarat di antaranya adalah termasuk dalam justice kolaborator.
Yang anehnya ini di dalam PP 99 2012 tersebut menyantumkan ada salah satu syarat justice kolaborator.
Sementara justice kolaborator itu kan bukan kewenangan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Tapi kewenangan dari institusi lain.
Kalau misalnya mau mempidanakan apa pun menjerakan yang lebih berat, itu bukan di ranah kami.
Tapi di ranah penegak hukum yang lain.
Nah, ini yang harus kita luruskan.
Maksudnya aneh masuk dalam peraturan pemerintah yang mengatur tentang remisi ini.
Sementara justice collaborator itu tidak ada wewenang.
Dalam Kementerian Hukum dan HAM.
Inilah yang harus kemudian diluruskan.
Dalam undang-undang tentang pemasyarakatan sendiri juga.
Berarti bertentangan berarti PP.
Ya tentu saja PP tersebut bertentangan.
Apalagi ada ketentuan di Undang Undang 31 tahun 2014.
Tentang perlindungan saksi dan korban.
Di sana ada pengertian tentang GC.
Itu adalah kewenangan hakim.
Itu sudah pasti.
Nah, PP 99 itu kan 2000.
Nah, sementara Undang-Undang 31 ini kan tahun 2014 yang ngatur tentang JIS.
Baru maksudnya?
Ya, tentu saja PP yang di bawah itu perlu harus menyesuaikan.
Kemudian ada beberapa revisi.
Revisi yang di antaranya adalah undang-undang tentang sistem peradilan pidana anak.
Di sana juga belum ada PP yang mengatur tentang anak ini mendapatkan pembebasan bersyarat.
Kalau selama ini kan 2/3 ya.
Nanti di dalam PP itu makanya kita perlu adanya revisi PP ini.
Salah satunya adalah mengakomodir undang-undang tentang sistem peradilan pidana anak.
Yang di sana mengatur tentang kebebasan bersyarat itu setengah dari masa pidana.
Oke, yang pembebasan bersyarat anak ini tuh kita agak simpan dulu ya.
Anda setuju tidak, Bung Emerson, dengan penjelasan itu bukan wewenang dari pihak lapas?
Kita tahan dulu, kita break dulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Sebelum kita lanjutkan, kami perkenalkan salah satu narasumber lagi yang baru saja bergabung.
Pak Jamin Ginting, Akademisi Hukum Pidana Universitas Pelita Harapan.
Pak Jamin, terima kasih sudah hadir.
Saya tanya dulu Bung Emerson Yunto.
Reaksi atau respon Anda tadi dari penjelasan Pak Akbar tadi?
Ini pemerintah begitu semangat ya melakukan revisi PP 99.
Dalam catatan kita 3 bulan setelah menjabat sebagai menteri.
ya soalnya yang di guliran pertama adalah salah satunya revisi pp sembilan puluh sembilan dua ribu dua belas
Jadi Anda menduga-duga ada apa ini?
Jadi pertama semangatnya, kita pertanyakan soal semangatnya.
Ini Pak Yasona ini mewakili pemerintah, mewakili Pak Yasona sebagai kader PDIP.
Atau Komisi 3 DPR atau partai politik.
Karena dari catatan yang kita lihat, paling banyak terkena imbas penolakan terhadap remisi.
Pembebasan bersyarat buat terpidana kasus korupsi adalah para politisi yang terjerat oleh hukum.
KPK, Kejaksaan, dan Kepolisian.
Nah, kalau tidak ada remisi pembebasan bersyarat, hukumannya pasti akan maksimal.
Ya, sorry, Lutfi Hasan dihukum 18 tahun, dia baru akan keluar
Kalau tidak ada remisi.
Nah, pertanyaan kita, apa alasan yang masuk akal bagi kita dalam komitmen anti korupsinya Pak Yasona terkait dengan revisi PP 99 2012 ini?
Saya mau membantah soal bahwa PP ini dianggap bertentangan dengan.
Undang-undang pemasyarakatan khususnya.

Ada pengujian judicial review yang diajukan 8 terpidana kasus korupsi terkait dengan PP 99 2012 ini.
Mereka mendalilkan bahwa PP ini bertentangan dengan undang pemasyarakatan.
Bertentangan dengan pembentukan peraturan perundang-undangan.
Bertentangan juga dengan undang-undang HAM.
Dan itu dibantah oleh Mahkamah Agung.
Mahkamah Agung menyatakan bahwa tidak ada persoalan, dianggap tidak bertentangan dengan pemasyarakatan, peraturan perundang-undangan dan tidak melanggar HAM.
Jadi pertanyaannya adalah apa motif dibalik ini gitu.
Ingin mengurangi kapasitas, mengurangi konflik di lapas, atau memang ini membawa kepentingan.
Atau penumpang gelap tuh yang pingin meminta bantuan Pak Menteri, Pak bantuin kita dong.
Banyak kasus di mana terpidana kasus korupsi itu nggak bisa dapat remisi pembebasan bersyarat karena dia bukan justice kolaborator.
Bagaimana soal bantahan itu Pak Akbar?
Bantahan bahwa itu tidak bertentangan.
Jadi begini, perlu kita luruskan ya.
Jadi yang terjadi adalah apa yang disampaikan Pak Menteri tadi.
Ketika PP 99 ini diberlakukan dan masih diberlakukan, maka akan terjadi diskriminasi.
Ingat Mas Indra ya, bahwa.
Diskriminasi. Kenapa dibilang dimigrasi?
Kita ingat bahwa kasus korupsi, ya, kita bicara kasus korupsi ya, secara khusus, itu tidak hanya yang ditangkap KPK loh.
Nah, kalau pengen tahu itu sekarang ini itu ada empat.
4.728. Eh sorry.
Bahkan menduduki 10 kasus atau peringkat ketujuh ya, peringkat ketujuh dari kasus yang terbesar di kasus yang ada di penghuni di lapas rutan kita.
Jadi cukup besar, ada hampir 5.000.
Sementara ya mohon maaf ya ditangani oleh kawan-kawan KPK mungkin tidak sampai setengahnya ya.
Mereka yang tidak ditangani KPK itu bisa ada yang mendapatkan remisi.
Karena apa? Sudah terpenuhi syarat itu.
Nah, ini yang jadi persoalan.
Jadi ketika kasus korupsi ini ditangani oleh kawan kawan KPK itu sulit mendapatkan.
Namun ketika ditangani oleh selain KPK.
pernah gak hukum yang lain maksudnya ya
Ya, oleh karena itulah perlu adanya revisi supaya tidak ada diskriminasi.
Itu yang perlu kami bentuk, yaitu di dalam usulan RPP nanti.
Itu salah satunya adalah membentuk tim pengamat pemasarakatan.
Nah, di sanalah sebagai kunci ketika para penegak hukum.
maksudnya ini jalan tengah yang ditawarkan kemen kuman
Jalan tengah yang kita tawarkan.
Di sana ada apa namanya KPK, ada PNN, ada Densus 88 atau mungkin penegak hukum atau psikolog.
Nah, itu kalau memang dalam tim itu.
Dalam tim itu tidak setuju, ya sudah tidak dikasih.
Jadi ada memang tetap ada.
Pp-nya tetap direvisi, justice collaboratornya tetap dikeluarkan.
Ya, karena memang bukan ranahnya Kemenkumham.
Itu kalau justice collaborator itu kan bagaimana saksi atau terduga ini membongkar kasus.
Ranahnya siapa justice kolaborator?
Tentu saja penegak hukum lain seperti kepolisian.
Tentu saja dia kalau misalnya membuat kasus atau jaksa atau di pengadilan.
Nah, ini yang harus kita, kalau semuanya kan harusnya melompat.
Jadi mereka itu sudah divonis, balik lagi.
Kenapa harus jadi justice kolaborator lagi?
Iya, kenapa ditanya lagi, kenapa nggak dulu saja?
Jadi ada lompatan.
Pertanyaannya adalah ini masalah syarat atau prosedural?
Tadi kan dikatakan KPK susah, kejaksaan polisian gampang.
Kalau persoalan hanya soal prosedur.
Kenapa nggak bicara soal dibikin
Mou antar lembaga-lembaga itu aja.
Menyelesaikan persoalan mekanisme pemberian remisi pembebasan bersyarat.
Termasuk juga urusan justice kolaborator.
Tidak perlu lagi ada revisi.
Tertuang dalam. Dan kemudian.
Saya tambahkan terakhir Pak Akbar.
Kalau dikatakan diskriminasi.
Di putusan Mahkamah Agung juga bicara soal tidak ada diskriminasi dalam perkara ini.
sudah ada itu
PP itu. Jadi
Yang diskriminasi dari mana begitu Pak Akbar?
Tapi saya ingin lihat dari Pak Jamin terlebih dahulu.
Pak Jamin melihatnya seperti apa?
Rencana merevisi PP 99 2012 ini dengan kemudian menghilangkan pasal tentang justice kolaborator ini?
Ya, ada beberapa hal mungkin pertimbangan dari lembaga pemasyarakatan direktorat.
Ada suatu buku yang mengatakan begini.
Jadi dari ekonomi pidana dari sisi ekonomi.
Salah satu penyebab kenapa orang melakukan.
Suatu perbuatan supaya ada dipertimbangkan tidak dihukum.
Adalah karena penuhnya penjara.
Nah, kenapa penuhnya penjara?
Kalau penjara penuh, yang paling cepat keluar dari penjara tersebut.
Adalah orang yang memiliki uang.
Jadi kalau yang belakangan itu karena mereka nggak mampu untuk bisa memenuhi syarat-syarat itu.
Sehingga bagaimana cara supaya penjara itu tidak penuh?
Ya tentu orang yang minim.
Pelaku tindak pidananya, artinya pencuri sendal dan segala macam.
Sesuai dengan perma yang ada.
Sekarang kan sudah ditingkatkan ya.
Jadi setiap tindak pidana pelaku 2.500.000 nggak akan ditahan.
Jadi mereka dibiarkan saja begitu.
Apa kaitannya dengan tindak pidana korupsi?
Pasti mereka tindak pidana korupsinya lebih daripada segitu ya.
Dan mereka harus masuk ke dalam.
Nah, permasalahannya adalah.
Ada syarat-syarat tertentu supaya.
Penjara ini nggak makin penuh.
Nah, itulah tadi.
Direktorat Lembaga Permasyarakatan membuat syarat syarat seperti itu.
Tapi apakah ini memberikan rasa keadilan kembali?
Ditanya dari Corruption Watch.
Ya, saya melihat begini.
Memang mempunyai peran penting dalam mengungkap suatu tindak pidana.
Jadi ada suatu hal yang sangat layak bagi dia.
Untuk mendapatkan kesempatan yang lebih tinggi untuk bebas.
Atau keluar dari masa penahannya daripada pelaku utamanya.
Karena dia adalah pelaku yang terkecil dari bagian pelaku yang terbesar.
Nah, sekarang saya juga dalam konteks ini.
Memang kalau sampai ada rasa ketidakharmonisan antara tindak pidana korupsi yang dilakukan di kejaksaan.
Dan dilakukan di kepolisian dan di KPK.
Nah, sementara KPK sulit sekali untuk mengakui dia sebagai justice collaborator.
Sementara kan jaksa dan kepolisian seperti meroyalkan gitu ya. Justice kolaborator itu. Justice kolaborator.
Jadi ada ketimpangan nanti di situ terjadi.
Sehingga mungkin tadi alasan direktorat lembaga permasyarakatan.
Udah kita hapus aja PP-nya, kita revisi.
Jadi semua sama di hadapan hukum.
Paradigmanya bagus sekali.
Saya setuju dengan paradigma.
Tetapi juga kita harus melihat bahwasannya.
Pasal untuk pemberian itu.
Pemberian justice collaborator itu yang digantungkan kepada penyidik.
Harus sebenarnya mempunyai harmonisasi, persamaan begitu.
Kalau sifatnya subjektivitas.
Artinya subjektivitas itu kan diserahkan kepada penyidiknya di KPK.
Nah, ini sudah nggak benar.
Nah, bagaimana untuk menghilangkan subjektivitas itu?
Ya dibuatlah aturan.
Jadi konteks cara berpikir itu saya bisa menerima ya.
Tetapi dalam implementasinya nanti.
Tetap saja saya kira.
Untuk apa namanya?
Tidak sebegitu gampang untuk koruptor yang memang satu residivis apa.
Jadi intinya Anda setuju kalau itu dicabut?
Tapi dikembalikan ke sebuah lembaga.
Misalnya ada nama TPP tadi yang diusulkan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Iya, saya setuju, saya setuju.
Saya sangat setuju dengan tindakan yang dilakukan itu.
Artinya sudah dikeluarkan.
Tetapi ada tim yang memang yang akan mengevaluasi apakah justice collaborator tadi.
Yang didefinisi tadi itu.
Bisa benar benar mempunyai penilaian yang benar.
Jangan sifatnya lagi karena nanti dia memang berpengaruh.
Atau uangnya banyak dan lain segala macam.
Dia diberikan kesempatan yang lebih dibandingkan dengan orang lain. Lagi, baik.
Dengan argumen ini apakah TPP setuju Anda menjadi sebuah jalan tengah?
Kita tahan dulu.
Kita akan jeda terlebih dahulu di CNN Indonesia.
Prime News akan segera kembali.
Tadi disebutkan ada jalan tengah yang namanya adalah TPPT.
Pengamat pemasyarakatan.
Jadi PP pasal tentang justice collaborator dihilangkan.
Tapi untuk memutuskan seorang dapat remisi atau tidak.
Ya, satu lagi Mas Indra.
Yang perlu kami sampaikan kepada masyarakat.
Dulu ada namanya PP 28 tahun 2006.
Sebelum PP ini 99 ya?
Itu lebih progresif.
Maksudnya lebih bagus.
lebih bagus daripada pp sembilan puluh sembilan
Seorang narapidana sudah terpenuhi syaratnya.
Di antaranya adalah.
Sudah mengantongi JC.
Maka 6 bulan dia menjalani.
Itu sudah bisa langsung mendapatkan.
Artinya dia ketika dia hukum 15 tahun.
Itu baru menjalani 6 bulan.
Sudah mengantongi JC.
Itu sudah bisa.
Seperti misalnya ada koruptor yang ditangani lembaga.
Misalnya di luar KPK tadi yang pertimbangan seperti itu kan.
Baru 6 bulan saja.
Pada 15 tahun.
Gara-gara gampang dikasih status justice collaborator.
Cepat bebas.
Itulah kemunduran sebetulnya PP 99.
kalau yang dua ribu enam
Nah, 2006 itu sepertiga.
Harus sepertiga dulu.
Artinya kalau dia 15 tahun.
Maka 5 tahun dulu.
Nah, ini akan kembali kita gaungkan.
Setelah 5 tahun itu masih dilihat syarat syarat yang lain juga ya?
Tidak otomatis per tiga lalu.
Kalau dia memang terdaftar dalam register F.
Ya tidak bisa.
Itu kan salah satu saja.
Register F ini maksudnya apa?
Register F adalah daftar narapidana yang melakukan tindak pidana.
Ataupun sorry pelanggaran.
Tata tertib yang ada di lapas.
Nah, kalau tidak pidana otomatis.
Tidak memenuhi warga binaan tadi ya.
Yang baik begitu maksudnya.
Misalnya di antaranya adalah bawa handphone.
Handphone kan tidak boleh bawa.
Kemudian berantem di dalam lingkungan lapasnya.
Coba saya lihat pendapat dari Bung Emerson.
Bagaimana tentang ini?
Ada yang sebenarnya yang lama justru lebih progresif disebutkan.
Mau progresif seperti apa?
Justru obral remisi pembebasan bersyarat itu muncul di PP 28.
Jadi orang begitu gampang gitu.
Tiap tahun kan begini.
Yang jelek itu adalah setiap hari raya keagamaan.
Agustus, nama pemerintah citranya jadi buruk di mata publik.
Setiap tahun itu dia akan kasih remisi, pembebasan bersyarat dan sebagainya.
Begitu mudah. Walaupun harus memenuhi sepertiga dulu.
Ya, boleh sepertiga gitu.
Beberapa contoh misalnya Artalita Suryani.
Ada beberapa kasus-kasus korupsi yang menurut kita remisi pembebasan bersyaratnya nggak wajar.
Jadi, nah ini kenapa dikasih kita sendiri nggak pernah jelas soal itu.
Gara-garanya sudah memenuhi sepertiga.
Nah, justru saya mau ingatkan begini.
Kenapa kita menolak revisi PP 99?
Ada 8 alasan.
Salah satunya tadi putusan Mahkamah Agung yang menyatakan tidak ada masalah.
Kemudian yang kedua.
Stranas Pemberantasan Korupsi menyatakan bahwa pengetatan remisi.
Bukan bicara soal melonggarkan remisi.
Kemudian yang ketiga.
Korupsi sebagai kejahatan luar biasa.
Bukan luar biasa harus dikasihkan banyak kemudian remisi pembebasan bersyarat gitu ya.
Dan kemudian.
Publik hampir mayoritas menyatakan menolak remisi untuk koruptor.
Nah, yang terjadi adalah.
Ini teman-teman, bukan teman-teman sih.
Kementerian Hukum dan HAM dalam hal ini Pak Menteri Yasona Lawli.
Itu begitu bersemangat tuh melakukan revisi PP 99 ini.
Yang salah satunya memberikan kemudahan kelonggaran syarat bagi para koruptor.
Kalau ini dipaksakan lagi.
Ini citra pemerintah Jokowi khususnya.
Setiap hari raya keagamaan akan selalu disorot pertanyaannya.
Berapa koruptor yang dapat remisi gitu ya.
Setiap 17-an juga akan sama.
Jadi ICW setuju revisi PP 99.
Tapi mengeluarkan klausul soal narapidana kasus korupsi.
Jadi syarat soal revisi PP 99 ini.
Itu tetap memberlakukan PP 99.
Kalau untuk dapat remisi pembebasan bersyarat.
Dia harus justice collaborator.
Dia harus dapat persetujuan tertulis atau rekomendasi dari institusi yang menangani.
Jadi justru itu Mas Indra.
Lebih ketat loh ini.
Maksudnya lebih ketat nih yang bagaimana?
Yang akan kita ini Revisi. Revisikan.
Tapi kalau justice collaborator dicabut.
Itu kan beda tadi.
Jadi kalau justice collaborator itu dicabut,
Orang tuh nggak akan mau itu membantu institusi penegak hukum kayak KPK gitu ya.
Membongkar kasus-kasus yang lain.
Nazaruddin nggak akan mau bongkar kasus-kasus dia yang lain.
Abdul Khoir tidak akan membongkar keterlibatan anggota-anggota DPR.
Keberadaan justice kolaborator itu selain meringankan hukuman.
Karena dia mau karena.
Ya tadi ketika ditahan.
Hukumannya dia dapat fasilitas.
Sebenarnya konteksnya begini ya.
Kalau kita bicara tentang korupsi.
Tujuan dari pemidanaan korupsi itu bukan balas dendam.
Teori relatif itu ada supaya ada efek jerah.
Dan juga yang paling penting adalah bagaimana mengembalikan kerugian negara.
Nah, jadi selama ini yang dicedungkan atau yang dicetuskan.
Sama seperti pembunuh.
Kalau pembunuh kalau bisa dihukum sampai sepanjang panjangnya.
Tapi korupsi bukan.
Korupsi tujuan utama pertama adalah memiskinkan.
Bagaimana mengembalikan uang negara?
Kalau masa penahanan.
Itu nggak menjadi hal yang begitu penting.
Penting, tapi yang penting bagaimana mengembalikan uang negara yang rugi.
Tapi justice collaborator itu apakah bisa disebut sebagai balas dendam?
Kalau tidak memenuhi syarat justice kolaborator begitu.
Kita tahan dulu Pak Jamin.
Kita break dulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita kembali ke Pak Jamin Ginting, sempat terputus tadi penjelasannya.
silahkan dilanjutkan pak
Begini, jadi kalau justice kolaborator itu kan.
Dia keberadaan dia itu kan akan mengungkap suatu tindak pidana.
Ya, dimulai dari penyidikan.
Tetapi bisa saja penyidikan bukan buat dia.
Tetapi buat orang lain setelah dia dihukum.
Jadi kalau keringanan hukuman dalam konteks di hakim.
Waktu dia di penyidik lalu dia bilang.
Tapi Anda dihukum dulu.
Oh iya, ringan.
Tapi setelah dia dihukum ringan.
Nanti dia akan menjadi saksi.
Untuk perkara yang lain.
Nah, ini yang penting.
Waktu dia menjadi saksi di perkara yang lain.
Apakah dia sudah mendapatkan kesempatan untuk waktu di tahanan nanti?
Mendapatkan keringanan remisi lebih cepat.
Nah, itu harus ada dua hal kita bedakan.
Nah, waktu dia menjadi saksi yang lain.
Nah, ini yang disebut justice collaborator.
Jadi bukan dia waktu keringanan di hakim. Nah,
Jadi kalau dia mendapat keringanan sudah wajar.
Karena dia mau membongkar suatu kejahatan di tempat lain.
Jadi hal wajar saya kira kalau justice collaborator itu mendapatkan kelebihan.
Kekhususan dibandingkan dengan orang yang tidak mau mengungkapkan kejahatan.
Orang yang nggak mau mengungkapkan kejahatan.
Itu sudah sama dengan dia orang yang membantu kejahatan itu sendiri kan begitu.
Nah itu dia Pak Jamin.
Artinya begitu pentingnya soal elemen justice kolaborator ini.
Tetap dipertahankan dalam pasal yang ada di PP 99 2012 ini.
Ketika pemerintah akan merevisinya itu akan mencabut.
Jadi Anda melihatnya tetap perlu ada.
tetap perlu ada di pp sembilan puluh sembilan itu atau bagaimana
Kalau konteksnya justice kolaborator itu adalah untuk meringankan hukumannya setelah ada pidananya.
Pidana setelah ada putusan.
Itu kan nanti ada pembicaraan dengan apa yang namanya tadi yang disebut sebagai dewan atau lembaga apa pun itu.
Nah, itu sebagai salah satu pertimbangannya.
Jadi itu memang kewenangan dia.
Tetapi kalau kewenangan mengenai waktu dia diperiksa dia lalu nanti.
Oh, nanti ringan hukumannya.
Untuk dia sendiri.
Dia DPP kan nggak punya kewenangan mengenai itu.
Hakim yang akan menentukan.
Jadi saya kira tetap aja konteksnya kalau ada nanti permasalahan yang paling prinsip adalah tadi ternyata tindak pidana korupsi itu bukan KPK saja.
Ada di tempat lain.
Nah, di tempat lain itu mungkin treatmentnya beda dengan di KPK.
Sehingga tidak ada keadilan bagi mereka yang disidik atau dilidik oleh KPK dengan jaksa atau polisi yang mengakibatkan.
Nah, itu bagaimana?
Itulah jadi jalan tengah kita.
Sebetulnya ketika para penegak hukum ini yang menangani perkara itu kan sama saja.
Mungkin barangkali oh ini waktu itu justice bisa membongkar.
Nah, artinya kan mereka setuju.
Nah, di situ juga akan terlihat terbuka.
Terbuka antara KPK dengan kawan dari kepolisian, penuntut umum.
Kan seperti itu.
Jadi sebetulnya TPP ini adalah mengakomodir.
Jadi JC yang selama.
Jadi sebetulnya sama saja.
Tapi memang yang soal justice collaborator tadi dikeluarkan dulu.
Bedanya kalau JC itu kan surat selama ini.
Ini nggak tanggung-tanggung.
Langsung badan. Apa namanya, penegak hukumnya kita hadirkan di tim TPP pusat.
Langsung saja kita tanya misalnya bagaimana Pak penyidik dari KPK misalnya atau penyidik dari kepolisian.
Kalau misalnya warga binaan A kita usulkan.
Ya kalau memang di situ tidak setuju, ya mungkin ya kita tidak akan berikan remisi.
kan sebetulnya sama saja
Saja.
Pernyataannya agak beda dengan RPP yang saya pegang gitu.
Di RPP ini tugas dia tim pengamat pemasyarakatan hanya memberikan pertimbangan mengenai hak warga binaan.
Memberikan pertimbangan bentuk program pembinaan.
Memberikan penilaian pelaksanaan program pembinaan.
Tidak bicara soal disetujui atau tidak disetujui remisi pembebasan bersyarat.
Bayangkan ini ada 100 ribu.
Kalau mengandalkan hanya ini, itu repotnya minta ampun.
Poin kami jelas bahwa kami ICW menolak pemberian remisi dan pembebasan bersyarat buat koruptor kecuali dia berstatus sebagai justice collaborator.
Harus ada penghargaan buat justice collaborator yang mau membongkar kasus.
Lebih besar gitu ya.
Dan kemudian ya salah satu rewardnya adalah tadi.
Memberikan pengurangan lewat remisi dan pembebasan bersyarat.
Perlu kami luruskan ya.
Sekali lagi kan Kewenangannya ada tidak?
Jumlah narapidana kan lebih, Pak.
Paling tidak ada 100 ribuan.
Keranjang korupsi kan ini.
Enggak, kita bicara korupsi.
Karena tim penilai itu kan menilai semua. Loh, tidak.
Ini kan khusus kan.
Kita bicara konteks yang extraordinary crime.
Jadi TPP ini untuk yang ekstra.
Iya dong, tidak mungkin terpidana Jumlahnya berapa, Pak?
Jumlahnya berapa, Pak?
Kalau korupsi.
4.900. Betul. Ya. 4.000. Kalau terorisme dan narkoba?
Nah, kalau teroris karena tidak termasuk yang terbesar di sini tidak.
Betul. Ada pecandu ya. Karena di tim pemasyarakatan ini jelas unsurnya adalah dari BNN, kepolisian, KPK, BNPT.
Jadi begini, kalau tindak pidana umum itu sudah didelegasikan ke kantor wilayah.
Nah, sementara yang terkait extraordinary crime ini itu di kantor pusat.
Jadi sebetulnya kalau memang dengan adanya RPP ini yang baru dan itu juga mengakomodir yang tadi anak-anak.
Karena selama ini kan belum ada ketentuan terkait.
Tapi kira-kira TPP itu akan bisa melayani.
Itu agak nggak masuk akal menurut saya.
Jumlah narkoba aja itu hampir mayoritas mendominasi di lembaga pemasyarakatan.
Memang itu pecandu, pecandu.
Kalau pecandu iya.
Tapi kan kalau bandar kan ya tidak segitu agak sampai 100.
Nah, tetapi apakah bisa mengakomodir itu untuk menilai layak mendapat remisi atau tidak?
Dan memang kewenangannya itu hanya menilai saja ataukah menyetujui atau tidak menyetujui pemberian remisi?
Kalau misalnya dalam forum itu ada beberapa argumen yang kuat rekomendasi.
Kan mungkin kan bisa, mohon maaf ya, ketika sudah di ruang sidang.
Nanti akan bisa bicara ketika ada sidang, mungkin dari penyidik ditanya.
Tidak mungkin seorang yang tidak setuju, apalagi yang berkompeten terhadap kasus tersebut.
Tidak setuju terus kita memberikan remisi.
Itu akan lebih mencoreng lagi.
Baik, intinya nanti ini akan tetap berjalan sementara ICW sendiri nanti akan terus.
Yang pasti begini, KPK sendiri katanya menyatakan menolak.
Klausul soal pemberian remisi pembebasan besar buat koruptor kecuali justice collaborator.
Dukung KPK pasti.
Oke, kita lihat nanti seperti apa perkembangan ke depan.
Sayang sekali waktu kita sudah habis, nanti kita akan coba ulas lagi di lain kesempatan.
Terima kasih Pak Akbar, terima kasih Pak Jamin, terima kasih juga Bung Emerson telah bergabung bersama kami malam ini.